Dari Surabaya, Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Surabaya.
Meringkus 4 tersangka komplotan pencuri spesialis rumah kosong.
Yang telah beraksi di 50 tempat kejadian perkara.
Polisi bahkan melumpuhkan keempat tersangka dengan timah panas.
Karena berusaha kabur saat disergap.
Aksi tersangka ini diketahui oleh polisi karena terekam kamera CCTV.
Ketika beraksi di sebuah rumah di daerah Kendangsari.
Beginilah aksi pembobolan rumah kosong.
Yang dilakukan keempat tersangka komplotan spesialis pembobol rumah kosong.
Di salah satu tempat kejadian perkara di Jalan Kendang Sari beberapa bulan lalu.
Modusnya keempat tersangka dengan menggunakan mobil sewaan.
Mencari sasaran di siang hari.
Tersangka AT bertugas mengemudikan mobil.
Tersangka DB bertugas memastikan rumah dalam kondisi kosong.
Atau ditinggal bepergian penghuninya.
Sedangkan tersangka JD bertugas merusak gembok rumah.
Dengan menggunakan kunci L yang telah dimodifikasi.
Setelah itu tersangka PR masuk ke dalam rumah.
Dan menguras berbagai barang berharga yang terdapat dalam rumah.
Seperti televisi, laptop, dan motor, serta barang berharga lainnya.
Dan berkat rekaman CCTV inilah petugas akhirnya berhasil meringkus keempat tersangka.
Semuanya warga Tales Langgar, Kecamatan Wonokromo, Surabaya.
Alhamdulillah berkat kerja keras dari teman-teman Resmob Polrestabes Surabaya.
Maka sindikat pelaku curat yang selama ini meresahkan.
Warga Surabaya berhasil diungkap dengan 4 pelaku.
Dan dari penelusuran kami, mereka sudah melakukan lebih dari 50 TKP.
Dalam pemeriksaan sementara, komplotan pencuri spesialis rumah kosong ini.
Telah melakukan aksinya di 50 TKP di Jawa Timur dan Bali.
Aksi pencurian di Jawa Timur meliputi Surabaya, Tuban, Bojonegoro, Lamongan,
Gersik, Ngawi, Magetan, dan beberapa daerah lainnya.
Sedangkan aksi pencurian di Bali dilakukan di daerah Denpasar dan Tabanan.
Aksi mereka sendiri selalu dilakukan saat libur besar keagamaan dan libur panjang.
Terutama saat Lebaran, di mana sebagian besar masyarakat pulang ke kampung halaman.
Dan meninggalkan rumah dalam kondisi tidak berpenghuni.
Dari tangan para tersangka, polisi menyita beberapa barang bukti.
Berupa mata uang asing, laptop, peralatan elektronik, perhiasan, motor, dan mobil.
Akibat perbuatannya, keempat tersangka dijerat pasal 363 KUHP.
Tentang pencurian dengan pemberatan dengan ancaman hukuman penjara 7 tahun.